Bang Nasir, ini jadi satu hal yang menjadi kontroversi dan pertanyaan publik mengenai rencana revisi Undang-Undang KPK.
Bagaimana perspektif Anda, fraksi Anda, dan juga fraksi-fraksi lain di Komisi 3 tentang revisi Undang-Undang KPK ini?
Terutama tentang penyadapan, tentang dewan pengawas, tentang sp3 misalnya yang selama ini menjadi perdebatan.
Betulkah ini akan memperlemah KPK?
Sebenarnya kita tidak dalam posisi kuat dan lemah ya.
Kita mengevaluasi dan merevisi.
Dan DPR sudah mensahkan di sidang paripurna inisiatif Badan Legislasi untuk merevisi Undang-Undang Komisi Pemberantasan Korupsi.
Sebenarnya kalau kita mau jujur, gunjang-ganjing soal pansel capim KPK, itu seharusnya kan membuat kita jadi merenungkan apa ada yang salah dengan undang-undang KPK.
Kalaulah di Undang-Undang KPK kita sebutkan secara limitatif syarat untuk menjadi pansel capim KPK.
Tentu kita tidak akan menggerutu, kita tidak akan mengatakan ini, itu, dan sebagainya.
Coba lihat dalam undang-undang KPK.
Disebutkan bahwa pansel KPK itu, pansel capim KPK dari unsur pemerintah dan masyarakat.
Kita nggak membuat syaratnya.
Seharusnya kita buat syarat siapa yang layak untuk menjadi pansel capim KPK.
Sehingga tidak kemudian menjadi hak sepenuhnya presiden.
Presiden harus kita batasi.
Sehingga dia memilih ya orang-orang yang kredibel, orang-orang yang punya integritas, orang yang paham.
Seluk-beluk korupsi di Indonesia.
Di Undang-Undang KPK nggak kita sebutkan itu.
Seharusnya kita sebutkan.
Itu salah satu contoh saja.
Bagaimana kemudian soal pansel capim KPK itu selalu menyedot perhatian kita.
Makanya saya katakan tadi, kalau di Undang-Undang KPK kita sebutkan secara limitatif.
Maka kita akan lebih berharap banyak dari pansel capim KPK itu.
kalau mengenai hal hal yang kontroversial
Dari unsur pemerintah dan masyarakat.
Akhirnya presiden ya menempatkanlah orang-orang.
Yang kemudian menjadi kontroversi di tengah-tengah masyarakat.
Mengenai isu-isu kontroversi, Bang.
Seperti pelemahan KPK, mengenai dewan pengawas misalnya.
Soal penyadapan misalnya.
Atau sp 3 misalnya.
Isu itu menurut saya kan tinggal bagaimana didiskusikan, dibahas dengan pemerintah.
Presiden sudah mengirim surat presiden, Ampres.
Untuk membahas revisi Undang-Undang KPK itu.
Saya belum mau mengomentari soal penyadapan, soal dewan pengawas, dan lain-lain sebagainya.
Saya pikir kita tunggu saja bagaimana DPR.
Dan tentu saja diharapkan bahwa ini pelibatan masyarakat dalam revisi ini.
Karena tetap saja acuannya itu adalah Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2000.
Tentang pembentukan peraturan perundang-undangan.
Perlu sebegitu khawatir nggak, Bang?
Emerson Yunto dan kawan-kawan ini.
Menggerutu soal apa revisi undang undang KPK.
Katanya yang
Harusnya nggak boleh khawatir.
Nggak boleh khawatir.
Justru harus menjadi energi di luar parlemen.
Untuk memberikan masukan.
Mau tidak mau kita harus hadapi ini.
Dan ke depan saya pikir.
Juga perguruan tinggi.
Itu juga harus melakukan upaya-upaya.
Untuk mengevaluasi putusan-putusan di pengadilan Tipikor.
Sehingga kemudian karir seorang hakim di pengadilan tipikor.
Juga ditentukan oleh pendapat-pendapat guru-guru besar.
Pakar-pakar hukum di perguruan tinggi.
Sehingga kemudian perguruan tinggi juga ikut menciptakan budaya hukum yang tinggi.
Terkait dengan bagaimana tindak pidana korupsi di negeri ini.
Oleh karena itu saya pikir itu yang harus kita lakukan ke depan.
Jadi ini adalah momentum untuk melakukan penataan.
Ya, kemudian aparat penegak hukum kita.
Dan lain sebagainya.
Sehingga kemudian apa yang kita inginkan terkait dengan korupsi di negeri ini.
Kita harus belajar daripada negara-negara maju.
Salah satu keberhasilan negara-negara maju itu adalah.
Mereka merumuskan pengaturan hukum adanya checks and balance.
Kemudian bagaimana fungsi pers.
Dan kemudian bagaimana masyarakat punya budaya hukum yang tinggi.
Saya pikir kita harus belajar dari negara-negara maju.
Bagaimana mereka mengatasi korupsi yang sistemik.
Yang kronik di negara mereka.
Dan undang-undang KPK saat ini.
Tidak mengakomodasi hal-hal positif yang tadi Anda ungkapkan.
Sehingga perlu disuntik vitamin baru untuk bisa lebih kuat gitu bang ya.
Saya pikir perlu dievaluasi dan kemudian direvisi.
Contohnya tadi itu aja saya pikir ya.
Hanya disebutkan dari unsur pemerintah dan masyarakat.
Kita nggak membuat syarat-syaratnya.
Akhirnya presiden dengan leluasa menempatkan orang-orang itu.
Dan kemudian orang marah.
Orang mengatakan ini, itu, dan lain sebagainya.
Karena rakyat sendiri, masyarakat sendiri tidak ikut.
Menentukan siapa yang layak untuk menjadi pansel capim KPK.
Harus kembali ke ruangan Komisi.
Baik, Bang Nasir. Mengikuti fit and proper test.
Yang terakhir ini. Ya.
Terima kasih Pak Rocky, Emerson, Oce.
Baik, terima kasih Bang Nasir Jamil.
tepuk tangan untuk bang nasir jamil
Atas perbincangannya malam hari ini.
Revisi Undang-Undang KPK ini.
Saya mulai dari Bang Oce dulu nih.
Nggak usah terlalu khawatir.
Karena masih banyak kekurangan.
Sehingga perlu disuntik vitamin baru.
Saya setuju dengan apa yang disampaikan oleh Bang Nasir.
Tapi sayangnya apa yang disampaikan oleh Bang Natsir ini.
Tidak ada di dalam draft Undang-Undang KPK.
Jadi tidak ada yang dia sampaikan itu.
Yang dia sampaikan bagus sekali.
Soal budaya hukum dan seterusnya.
Tapi tidak ada gagasan itu di dalam draft RUU KPK.
Jadi antara yang dibayangkan.
Yang dibicarakan dengan draft yang dibuat oleh DPR.
Jadi sebetulnya ada banyak sekali ketidaknyambungan.
Ketika kita bicara mengenai RUU KPK.
Ini sama seperti seleksi capim tadi ya.
Bahwasanya yang dikedepankan adalah pencegahan.
Kemudian yang dikedepankan adalah pengetahuan untuk menata pemerintahan.
Tapi kemudian yang dipilih atau yang ditonjolkan adalah pengalaman di bidang penindakan.
Kemudian tentu tidak cocok dong penegak hukum di posisi itu.
Menurut pendapat saya polisi dan jaksa tidak cocok untuk kerja-kerja yang demikian.
Harusnya adalah orang-orang yang berlatar belakang birokrasi.
Karena tugas pencegahan adalah tugas pemerintah.
Jadi di RUU menurut saya ada banyak sekali hal hal yang tentu akan melumpuhkan KPK.
Kalau kemudian gagasan-gagasan itu memang akan dibahas dan kemudian ditetapkan oleh DPR ya.
Banyak sekali dewan pengawas, kemudian penyadapan.
Termasuk juga evaluasi kinerja pimpinan KPK.
Termasuk juga membuka ruang untuk melakukan SP3.
Itu adalah hal-hal yang
Selama ini sampai sekarang kita tidak pernah melihat apa basis argumentasi untuk memuluskan gagasan itu.
Sehingga gagasan itu nyambung dengan upaya memperkuat pemberantasan korupsi.
Itu kita nggak pernah lihat.
Anda lihat semua fraksi di parlemen sendiri agak kur setuju atau kur menolak sebenarnya?
Revisi undang-undang KPK dengan segala.
Sudah pasti setuju, Bos.
Kemarin itu 10 fraksi itu setuju.
sebenarnya nggak sepuluh fraksi ada sebelas
Kan selain ada partai politik, ada juga yang satu dari Indi kan.
Jalur independen kan.
Revisi Undang-Undang KPK gitu ya.
Nah, kita ngelihatnya begini, Bos.
Ini nggak ada angin, nggak ada hujan.
Tiba-tiba ini nggak masuk dalam program legislasi nasional prioritas ya di 2019.
Tiba-tiba muncul gitu kan.
Dan kemudian kedua, Bang Nasir enak bilang jangan khawatir.
Bos, gimana jangan khawatir.
Fraksi itu tanda kutip hampir semuanya.
Itu peran tersangkut dalam kasus korupsi yang ditangani oleh KPK.
Entah ketuanya, ketua partai politiknya, entah sekjennya, kemudian kadernya gitu.
Yang baik kader di menteri, kepala daerah dan sebagainya.
Kita agak sulit percaya upaya-upaya untuk tanda kutip yang dianggap memperkuat.
Dipercayakan orang-orang yang sebel sama KPK.
Orang-orang yang ingin KPK dibubarin.
Jadi logika di kepala dia itu bukan memperkuat.
Kalau bisa dilemahin aja deh bos.
Kita bisa dikendaliin.
Jadi itu yang kita baca begitu.
Kemudian kalau kita lihat di draft.
Ya tadi seperti Oce katakan, ini nggak ada aspek penguatannya sama sekali, bos.
Misalnya kalau untuk nyadap lapor dulu ke dewan pengawas.
Nah kalau kita mau nyadap dewan pengawas, lapornya ke siapa gitu kan? Kan jadi. Oke.
Jadi agak puyeng gitu.
Oke, kalau kata Bung Emerson 10 plus 1 tadi ya di DPR.
Tapi ada juga 10 plus plus 2, Bung Rocky.
Karena nampaknya istana kepresidenan juga agak satu sepakat dengan parlemen.
Kita dengarkan dulu pernyataan Mensesnek Pratikno dengan Wakil Presiden Jusuf Kalla tentang revisi ini.
Sudah ditandatangani oleh Bapak Presiden.
Dan sudah dikirim ke DPR.
Ini tadi bahwa DIM, daftar isian masalah yang dikirim oleh pemerintah.
Itu banyak sekali yang merevisi draft RUU yang dikirim oleh DPR.
Pemerintah sekali lagi, Pak Presiden selalu mengatakan bahwa institusi KPK adalah.
Lembaga negara yang independen, yang dalam hal pemberantasan korupsi.
Punya kelebihan-kelebihan dibandingkan dengan lembaga pemberantasan korupsi yang lainnya.
Jangka waktu itu perlu kita evaluasi.
Apa yang sebaiknya.
Juga sebenarnya dalam kerangka memperkuat KPK itu.
Hal-hal yang sering dibicarakan orang, contohnya soal.
Dewan pengawas itu jangan terlalu dianggap bahwa itu akan merugikan KPK.
Karena bisa saja memang pengawas itu akan meningkatkan kinerja KPK.
Contohnya kalau ada yang telat, kenapa telat?
Jadi pengawas itu hanya untuk memastikan bahwa segala prosedur itu berjalan dengan baik.
Soal penyadapan contohnya, pemerintah setuju bahwa diatur.
Tapi yang kita setuju.
yang kita setuju ibu
Kan minta pengawasan, minta persetujuan pengawasan.
Tapi harus diawasi.
Supaya penyadapan itu jangan sampai merusak atau privasi orang secara luas.
Bung Rocky, 10 plus 2 kalau saya mau tambahkan.
Tidak hanya Fahri Hamzah plus Istana Kepresidenan.
Ini Anda lihat seperti apa?
KPK itu dibuat sebagai peralatan presiden untuk memberantas korupsi.
Itu dulu dalilnya tuh.
Karena dua peralatan yang ada itu nggak berfungsi.
Dibikin alat baru namanya KPK tuh.
Jadi dia memang peralatan presiden.
Nah, sekarang presiden mau memperkecil alatnya sendiri.
Dikasih alat untuk memberantas korupsi.
Dia potong kemampuan alat itu tuh.
Dikurangi cc-nya tuh.
Padahal justru mesti ditambah cc-nya.
Nah, ini masalahnya.
Karena presiden akhirnya nggak ngerti apa yang disebut independensi dari si KPK tuh.
KPK independen terhadap lembaga lain yang punya potensi mencampuri.
Tapi dia tetap peralatan presiden.
Asbabun nuzulnya begitu kok.
KPK ada pada penerimaan rakyat terhadap KPK tuh.
Jadi mestinya presiden membaca legitimasi itu pada rakyat.
Itu awal Orde Baru kita kampanye buat itu.
Karena itu disebut sebagai extraordinary crime.
Sekarang dianggap itu bukan extraordinary crime.
Tapi dia jadi extraordinary karena dibandingkan maling.
Maling itu kalau dia mau dia bongkar misalnya garasi presiden.
Terus dia mau nyolong mobil SMK-nya presiden.
Dia berpikir bahwa dia kemungkinan ditangkap.
Karena dia nggak punya kuasa.
Jadi dia masih menghitung saya bisa ditangkap.
Dalam korupsi terbalik.
Dia tahu dia tidak mungkin ditangkap karena dia surplus kuasa tuh.
Jadi itu masalahnya tuh.
Ini bukan soal ya ini kan yang apa namanya extraordinary cuman genosida segala.
Memang itu istilah hukum.
Tapi istilah etis adalah karena si koruptor itu surplus kuasa.
Maka dia mesti dicegah dan ditindak dengan cara extraordinary.
Extraordinary di situ.
Bukan pada koruptornya.
Lain karena dia punya kemampuan untuk menundukkan lawannya tuh.
Lain kalau maling biasa, dia pasti takut ya anjing presiden menggonggong.
Tiba-tiba ada satpam masuk tuh.
Jadi dia berhitung bahwa dia bisa kalah.
Kalau koruptor dia berhitung dia nggak mungkin kalah.
Itu filosofinya begitu di awal tuh.
Nah, sekarang peralatan itu yang seharusnya dipakai oleh presiden.
Dia batalkan sendiri karena dia nggak ngerti konsep dasar dari KPK itu.
Sebetulnya dulu saya usulkan bahwa panser itu nggak perlu ada.
Presiden tunjuk aja sendiri itu.
Kalau presidennya punya surplus moral.
Itu masalahnya kan.
Kalau legitimasinya kuat, orang akan bilang oke, karena itu alat presiden.
Silahkan pilih, kami percaya tuh.
Tapi Anda setuju kan tadi diterangkan oleh Menteri Sekretaris Negara dan juga Wakil Presiden.
Bahwa ini sebenarnya untuk memperkuat KPK kok.
Supaya lebih prudent, supaya lebih baik.
Presiden juga setuju dengan DPR untuk memperkuat sama sama.
Fungsi-fungsi utamanya justru dipreteli oleh dirinya sendiri.
Apa yang diperkuat?
Jadi kekompakan apa yang Anda lihat di istana dan juga parlemen untuk kasus ini?
Kompak karena takut dia akan makan pemiliknya sendiri, tuannya tuh.
Ya, ini sebenarnya bentuk upaya pengingkaran terhadap janji Pak Jokowi ya.
Jokowi kan di Nawacita bilang ingin memperkuat KPK.
Yang terjadi jadi nawacitata itu.
Sakitnya tuh di sini.
Bagaimana bilang dia memperkuat?
Udah baca draft versi Baleg belum?
Kemudian yang kedua, dia pernah nanya nggak dengan KPK?
KPK sendiri aja nolak revisi undang undang KPK.
Bagaimana misalnya presiden bilang itu memperkuat?
Nah, di sisi yang lain kan kita lihat nampaknya DPR itu, eh sorry, presiden itu lebih mendengarkan partai politik, bos.
Daripada mendengarkan aspirasi dari rakyat maupun KPK sendiri.
Nah, apa yang membuat kemudian presiden tidak mendengarkan aspirasi rakyat dan KPK sendiri?
Apakah karena ada tiga hal mungkin.
Apakah dia percaya dengan pansel panselnya atau dia percaya memang isinya untuk memang baik.
Atau karena memang pemilu sudah lewat jadi dia nggak punya tanggung jawab apa apa, beban apa apa?
Ya kan di beberapa kasus dia bilang saya.
Di periode ke depan nggak punya beban.
Ya udah, bubarin KPK mungkin nggak ada beban bagi dia begitu ya.
Nah, ini yang kita lihat begini.
Jokowi itu begitu mudah misalnya menyerahkan, ya udah selesaikannya mekanisme proses pembahasan nanti di DPR.
Padahal tidak semudah itu Ferguso gitu ya.
Jadi nah ini yang kemudian harus dibaca bahwa pemerintah nampak.
Kalau bacaan saya, kenapa Jokowi mengambil tindakan itu?
Beberapa sudah beredar di banyak.
Di banyak kalangan terbatas misalnya.
Soal Jokowi kayaknya sedang disandera oleh teman-teman di DPR.
Ada dua hal yang mungkin bisa menjadi penyanderaan presiden gitu ya.
Pertama, isu soal pemindahan ibu kota.
Kan pemindahan ibu kota ini nggak bisa lewat keputusan presiden.
Harus lewat proses di DPR juga kan.
Kemudian yang kedua ada isu juga soal amandemen undang-undang.
Yang di sana berupaya misalnya pemilihan presiden ini oleh MPR.
Nah, proses-proses penyanderaan ini saya pikir masih terjadi gitu ya.
Antara partai politik dengan Pak Jokowi.
Makanya Jokowi sekarang lebih perhatikan juga.
Ya lebih perhatikan partai politik daripada KPK dan juga rakyat.
Dengan fakta politik dan hukum saat ini.
Ini closing terakhir dari Bang Oce dan juga Rocky.
Dan saya minta apakah dengan fakta politik yang kita terima dan kita saksikan saat ini.
Betulkah sesuai judul kita, menuju senjakala KPK?
KPK menuju senjakala dengan fakta politik sekarang.
Seorang peneliti tentang lembaga-lembaga anti korupsi di Asia.
Ini sangat terkenal dalam studi anti korupsi ya.
Literatur anti korupsi namanya John S. Kuah.
Itu sering kali menulis bahwa salah satu prasyarat suksesnya sebuah negara dalam memberantas korupsi adalah kuatnya komitmen presiden.
Karena tanpa ada komitmen politik dari presiden, maka tidak mungkin melakukan pemberantasan korupsi dengan baik.
Karena itu tadi yang disampaikan oleh Bang Rocky.
Bahwa pemberantasan korupsi itu melawan surplus kekuasaan.
Jadi makanya harus ada komitmen presiden.
Nah, bagaimana cara presiden punya komitmen?
Itu ada dua.
Presidennya memang harus bersih dari segala macam potensi korupsi.
Dan yang kedua adalah orang di sekelilingnya, kekuatan politik di sekelilingnya juga tidak mempunyai kepentingan koruptif.
Sekarang pertanyaannya tentu itu kepada presiden kita.
Apakah presiden kita memiliki dua prasyarat itu sehingga dia bisa dengan firm mengatakan bahwa dia akan memperkuat KPK?
Dan kemudian melawan segala bentuk pelemahan itu.
Nah, saya melihat dua kekuasaan ini sekarang sangat rentan membuat kita berkabung kembali.
Kalau kemudian RUU itu diloloskan, maka tentu kita akan berkabung untuk kesekian kalinya bagi pemberantasan korupsi.
Baik, terima kasih Bang Oce.
Bung Roky terakhir, apakah kita punya, kalau tadi dengan fakta politik seperti itu, apakah kita punya negarawan?
Baik di parlemen ataupun di kekuasaan eksekutif yang punya hati mulia dan berakal sehat untuk bisa melawan.
Itu.
Kalah KPK.
Jadi betul itu intinya.
Karena statement kenegarawanan itu tidak dimunculkan, orang akhirnya permisif terhadap korupsi itu.
Karena nggak ada contohnya kan.
Presiden ngibul didiamin.
Soal SMK mesti terang-terangan aja bahwa ya itu apa namanya rakitan, bukan diimport segala macam.
Jadi akhirnya orang tiba pada semacam keadaan anomi.
Tidak ada nilai di dalam masyarakat.

Dalam keadaan tidak ada nilai, yang mampu untuk memanfaatkan kekuasaan adalah para koruptor.
Kan itu yang terjadi kan.
Jadi sinyal tentang kebersihan birokrasi, contoh tentang kejujuran untuk mengakui bahwa saya pernah ngibul. Gitu.
Itu yang menyebabkan seluruh peristiwa semacam ini itu akhirnya akan terlihat jelas ketika seseorang.
Mengakhiri kekuasaannya nanti itu.
Dia mau diingat sebagai apa gitu.
Kita mengingat Pak Habibie sekarang sebagai orang yang membuka ruang demokrasi pertama tuh.
Kalau Pak Jokowi mau diingat sebagai apa itu?
Karena nggak ada sinyal yang betul-betul otentik dari beliau.
Itu masalah kita.
Memang KPK ya punya banyak kelemahan.
Kadangkala mengadili atau isunya dimunculkan karena ada tuntutan keadilan jalanan.
Itu udah teknik.
Nah, saya ingin agar supaya biarkan KPK menemukan sendiri cara dia mengefektifkan peralatan pemberantasan korupsi itu.
Kan dia akan specialize nanti kan di dalam soal-soal tertentu.
Kita belajar dari evolusi KPK menemukan kapasitas dirinya sendiri itu.
Jangan diintervensi dengan apalagi mengurangi kemampuan kemampuan dasar dia.
Masih ada harapan untuk menunda senja, Bung Rocky?
Dari para elit, dari masyarakat sipil, dari kita semua?

dari masyarakat sipil dari kita semua
Sama mengheningkan cipta untuk menghormati Pak Habibie.
Kalau Anda tanya harapan, mari kita mengheningkan cipta untuk duka cita baru ini, yaitu wafatnya KPK.